Jadi penerjemah Coach Shin Tae-yong, nama Jong Suk So pun ikut populer.
Sosoknya mencuri perhatian karena selalu ikut di mana pun sang pelatih berada.
Bagaimana suka dukanya menjadi penerjemah pelatih yang namanya kian melambung?
Dan menjadi idola masyarakat Indonesia bergabung melalui sambungan Zoom.
Senang sekali ya.
Selamat sore, terima kasih sudah bergabung bersama Korean Corner.
Kita melihat bagaimana seorang penerjemah Chong Sok Soshi.
Yang ikut menjadi populer seperti sekarang ya.
Banyak muncul di pemberitaan baik di Indonesia dan juga di luar negeri.
Dan punya banyak fans, banyak sekali.
Follower di Instagramnya semakin banyak.
Tanggapan Anda melihat kepopuleran ini menyangka tidak sih?
Sebenarnya populer saya tidak bisa dibandingkan sama Coach ya. Maksudnya.
Coach Shin juga sebenarnya pernah bilang memang ke saya bahwa.
Saya itu memang bisa terkenal lebih daripada coaches lain gitu.
Karena selalu di dekat beliau.
Tapi saya tetap harus jaga, harus bisa ya, harus bisa jaga sikap dan.
Tahu bahwa saya itu tangan dan kaki Coach Shin.
Artinya ya menjadi bayangan Coach Shin.
Iya, karena kita selalu melihat seorang Jong Suk Soshi ya.
Selalu ada di mana pun.
Di lapangan, di pertandingan, di konferensi pers.
Pokoknya selalu ada.
Boleh diceritakan kepada kami.
Awal mula penunjukan Jo Sok Chi sebagai penerjemah coach.
Shin Tae-yong itu seperti apa?
Awal mulanya saya dapat lemparan kerjaan translate.
Jadi dari salah satu rekan saya.
Jadi hari itu juga langsung translate.
Waktu itu ya ketemulah dengan Coach Shin Tae-yong.
Sebelum menjadi penerjemah di timnas, memang hobi saya juga memang salah satunya sepak bola gitu.
Oh, oke. Jadi memang suka dengan olahraga sepak bola ya?
Cukup cuayo, berarti memang penikmat pecinta sepak bola.
Oke, sebagai interpreter, sebagai penerjemah.
Anda kan punya peranan yang sangat crucial, yang sangat penting.
Sebagai penghubung komunikasi dua arah dengan dua bahasa yang berbeda.
Ya kan, baik antara Coach Shin Tae-yong dengan para pemainnya.
atau mungkin lawan bicaranya
Mungkin lawan bicaranya, begitu juga sebaliknya.
Tantangan terbesarnya apa?
Tantangan utama ya sudah pasti harus menerjemahkan dalam waktu cepat.
Harus pas penyampaiannya.
Seperti bagaimana memilih kata-kata tertentu.
Agar bisa dipahami oleh para pemain.
Dan tidak melenceng dari apa yang dibicarakan oleh head coach kita, Shin Tae-yong ya.
Mau itu strategi, arahan, ataupun hal-hal lain.
Oke, membingungkan tidak sih?
Artinya kan harus diterjemahkan dengan sangat cepat gitu.
Dan orang orang tuh harus paham secara jelas maksudnya apa.
Dan juga memang apa ya, karena itu mungkin bisa lebih cepat adaptasi dengan bahasa Indonesia.
Jadi saya juga memang.
Sebelumnya juga kan pernah kerja lama.
Jadi ya memang sejak SMA juga saya sekolah di sini.
Jadi ya bisa cepat belajar dan menyampaikan juga ya bisa dalam waktu cepat gitu.
Sudah terbiasa lah.
인도네시아에서 얼마나 오래 사셨습니까?
Sudah berapa lama sebenarnya tinggal atau berada di Indonesia?
Sejak SMA sudah sekolah di Indonesia.
Jadi lokal ya.
Sekolah lokal, bukan internasional juga.
Jadi belajar bahasa Indonesia kayak otodidak gitu.
Jadi saat guru atau teman-teman ngomong apa pun gitu.
Dan bawa kamus juga ke mana-mana selama 2 tahun.
Jadi cepat bisa belajar dan.
Tinggal di Indonesia mungkin 12 tahun ada kali ya.
Tahun, oke.
Makanya sekarang sangat fasih ya berbahasa Indonesia ya.
Sangat jelas gitu bahasa Indonesia.
Dan bisa menerjemahkan dengan cepat itu tadi.
Dari bahasa Korea, bahasa Indonesia, begitu juga sebaliknya ya.
Menarik adalah kalau saya lihat di komen Instagramnya.
Di media sosialnya.
Banyak semua yang kepo.
Kepo kalau bahasa anak anak gaul gitu zaman sekarang, penasaran gitu.
Enak sekali menjadi orang terdekat dengan Coach Shin Tae-yong.
Kemudian juga bagian Tipnas.
Apa hal spesial yang mungkin nggak pernah kebayang sebelumnya?
Untuk Anda selama menjadi bagian dari timnas dan bekerja sama dengan coach?
Saya ya bersyukur bisa bekerja sama dengan beliau.
Dan menjadi bagian dari timnas.
Pengalaman yang didapatkan juga cukup spesial.
Tetapi saya harus teguh dengan pekerjaan saya yang harus saya jalani.
Dan ya, harus profesional.
Termasuk bertemu dengan bintang bintang sepak bola.
Atau orang-orang penting di industri olahraga atau persepak bolaan Indonesia ya.
Yang paling membekas, yang paling diingat ketemu dengan siapa?
Sebenarnya sebelum saya kerja di timnas juga.
Suka translate artis-artis Korea kayak idol.
Jadi sebenarnya sudah terbiasa dengan orang-orang apa ya, kayak heboh heboh ya mungkin.
Jadi ya jadi saya sudah biasa aja gitu maksudnya dengan orang-orang yang luar biasa.
Soalnya ya semua juga ya manusia ya gitu.
Tapi ya ada yang hebat ya, memang Coach Shin Tae-yong yang benar-benar saya senang dan kaget juga.
Memang pas pertama saya kerja translate.
Sudah bekerja sama dengan Coach Shin Tae-yong berarti kurang lebih 2 tahun ya?
Ada dua.
2 tahun.
2 tahun.
Ya. Oke, sebagai orang terdekatnya, menurut Jung Suk Soo, pribadi Shin Tae-yong di mata Jung Suk Soo seperti apa sih?
Kalau di mata saya, Coach Shin Tae-yong merupakan sosok yang sangat tegas, tapi tidak egois ya.
Beliau ya selalu menerima masukan-masukan dari segala pihak demi untuk memajukan timnas Indonesia.
Oke, galak nggak sih?
Kalau saat kerja ada yang salah, benar-benar bisa marah agar kita mungkin bisa perbaiki dengan cepat.
Pernah dimarahin atau pernah kena marah mungkin?
Ya, pasti pernah.
Saya juga manusia, jadi karena saya.
Oke, tapi intinya itu untuk sesuatu yang lebih baik lagi ya, hanya sebatas kritik gitu ya.
Membangun kritik untuk lebih baik.

Menjadi orang terdekat seorang Shin Tae-yong, pasti banyak menerima komentar, komen, kemudian DM di Instagramnya.
Kalau jujur ya, maksudnya untuk media sosial, ya, saya tidak bisa balas semua DM atau menjawab komentar sembarangan.
Apalagi ini kan masalah bola gitu.
Tapi ya jadi ya saya pikir saya tidak boleh membicarakan secara leluasa di publik.
Sebagai penerjemah setiap hal yang saya bicarakan takutnya seolah-olah dianggap Hoshin yang bicara gitu.
Tapi ya unik sih sebenarnya banyak ya, yang banyak yang unik gitu.
Banyak yang seru ya fans-fans Indonesia gitu.
Banyak yang cinta dengan sepak bola Indonesia dan banyak yang mendukung sepak bola Indonesia dan optimistis akan lebih baik lagi ya.
Begitu juga mungkin dengan harapan Jong Suk So.
Indonesia sepak bolanya akan lebih maju dan kita banyak bisa menorehkan prestasi ke depannya.
Kamsahamnida, Jong Sok Shoshi.
Sehat dan juga sukses selalu.
Salam untuk Timnas dan juga salam untuk Coach Sinteyong.
Terima kasih, Mbak. Terima kasih, Mbak.
Tiffani.